Kita ke informasi berikutnya adalah inovasi dari Universitas Indonesia, dosen dan mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Indonesia.
Berhasil menciptakan 4 buah mobil listrik ramah lingkungan.
Ya, satu di antaranya adalah bus berkapasitas 60 penumpang.
Yang akan digunakan sebagai sarana transportasi kampus menggantikan bus Go Green berbahan bakar solar.
Mobil listrik ramah lingkungan hasil karya dosen dan mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Indonesia.
Yang tergabung dalam tim Molina UI dipamerkan di halaman gedung Engineering Center Fakultas Teknik Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Keempat mobil listrik tersebut adalah MEV 01 sampai 03 dan bus konversi electric vehicle.
City car konversi listrik Makara Electric Vehicle atau MEV 01 merupakan konversi kendaraan listrik generasi pertama dengan penerapan motor listrik.
Motor yang digunakan adalah brushless direct current dengan kapasitas 25 kW.
City car konversi MEV 02 merupakan konversi dari kendaraan komersial dengan menggunakan motor AC induksi dengan daya 7,5 kW dan kapasitas baterai 102 ampere hour.
Sedangkan city car konversi MEV 03 merupakan konversi dari kendaraan komersial dengan sistem hybrid seri menggunakan motor AC induksi.

city car konversi mev dua merupakan konversi dari kendaraan komersial dengan peng perfectly tiga engine dengan daya tiga puluh dua kw dan kapasitas baterai satu ratus dua a hour
Maka diharapkan jangkauan jarak tempuh kendaraan dapat lebih jauh.
Sementara bus konversi electric vehicle berkapasitas 60 penumpang.
Memiliki daya motor 120 kW dan 300 ampere hour.
Rencananya dalam waktu 5 tahun, UI akan memproduksi sebanyak 10 bus.
Untuk transportasi kampus menggantikan bus kampus yang berbahan bakar solar.
Teknologi mobil listrik ini kan banyak, mulai dari baterainya, terus ada alat-alat yang lainnya, terus chargernya dan.
Itu banyak. Banyak teknologi yang harus kita kuasai, jangan sampai nanti kita menjadi konsumer.
Suku cadang yang dipakai dalam mesin kendaraan ini merupakan produksi dalam negeri.
Namun biaya yang tinggi menjadi kendala untuk memproduksi kendaraan listrik secara massal.
Keunggulan kita di sini adalah kita tetap menggunakan sistem yang masih konvensional.
Manual. Itu untuk segi keselamatan.
Kemudian bahwa semua sistemnya ini semuanya sebagian sudah kita desain.
Nanti dihidupkan kekuatan dari kompresor AC, kemudian kompresor untuk pengganti sistem brake-nya.
Kemudian sistem pompa power steeringnya juga sudah kita.
Coba untuk kita ganti dengan beberapa produk yang ada di Indonesia komersial.
Selain mobil listrik, tim Molina UI juga memamerkan.
Sistem termal untuk pendinginan kabin dan baterai.
Serta sistem fluida berupa aplikasi jet sintetik untuk perbaikan aerodinamika kendaraan.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.